Dari sepak bola dalam negeri, jelang digelarnya Piala Presiden 2018 dan Liga 1 2018.
Manajemen Persebaya Surabaya meluncurkan jersey pramusim baru.
Peluncuran jersey ini sekaligus membuka gerai official merchandise baru tim Bajul Ijo.
Inilah jersey pramusim Persebaya terbaru yang diluncurkan menghadapi turnamen pramusim Piala Presiden 2018 dan Liga 1.
Jersey seharga Rp250.000 ini secara resmi diluncurkan bersama dengan pembukaan Persebaya Merchandise Store cabang Babatan Wiyung pada Minggu siang.
Terinspirasi dari model era Perserikatan dan Persebaya di tahun 2007.
Jersey-jersey ini mentereng dikenakan oleh model Octavianus Fernandi Miswar Saputra dan Rachmat Irianto.
Tiga jersey yang diluncurkan dalam kesempatan ini yaitu jersey pramusim untuk laga kandang.
Yang didominasi warna.
Hijau dengan tambahan aksen putih.
Kemudian jersey dengan dominasi warna putih dengan strip hijau untuk laga tandang.
Serta jersey untuk penjaga gawang dengan warna orange.
Jersey baru ini diharapkan bisa memompa semangat para pemain tim juara Liga 2 2017 yang promosi ke Liga 1 2018 ini.
Dan juga memenuhi animo para fans dalam mendapatkan merchandise Persebaya.
jersi ini memiliki pembukaan persebaya yang terbaru

Mungkin untuk yang daerah Wiyung, Babadan dan sekitarnya bisa lebih dekat, jadi nggak perlu jauh-jauh di Manyar. Jadi insya Allah mudah-mudahan semakin maju dan semakin banyak lagi, semakin banyak lagi store-nya.
Pembukaan Persebaya Merchandise Store merupakan salah satu langkah manajemen Persebaya yang bertujuan untuk membuat Persebaya menjadi klub profesional.
Bukan hanya secara tim dan operasional, tapi juga secara pengelolaan komersialnya.

pembuatan merchandise store merupakan salah satu langkah manajemen persebaya yang bertujuan untuk membuat persebaya menjadi klub profesional

Menjadi klub yang sehat. Ya kita nggak mau ngomong bahwa kita adalah percontohan yang baik atau gimana, enggak.
Kita lebih mikir buat kita sendiri bahwa ini tuh sehat, karena Persebaya memang sejak awal berkomitmen pengen hidup sehat secara finansial, yaitu salah satunya dari merchandise.
Saya isi karena.
Setelah pembukaan gerai cabang Babadan Wiyung ini, Persebaya akan terus menambah gerai resmi penjualan merchandise di berbagai wilayah Surabaya.
Dan di luar kota Surabaya.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.